Ya kalau kan anak-anak itu kan kadang-kadang nelpon.
Pak, kenapa lambat? Iya, saya itu pengen buru-buru ke sekolah.
Kata saya jawaban itu tolong anak-anak tunggu aja.
Popbot itu mesinnya gini, kekurangan bahan bakar, ya tunggu.
Jadi waktu dulu dibandingkan zaman sekarang, semangat sekarang.
Di Kampung Lingkung Sari, Desa Sumberjaya,
Kecamatan Tegal Belet, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Tinggal seorang guru honorer.
Yang harus menyiapkan kendaraan untuk menuju sekolah.
Bukan kendaraan roda dua atau empat.
Melainkan sebuah perahu.
Adalah Sihabudin atau yang biasa dikenal dengan Pak Obot.
Dari hari Senin hingga Sabtu, sekitar pukul 6.30 pagi.
Usai memastikan perahu dapat dioperasikan.
Sehabudin segera menggunakan seragam dan bergegas menuju sekolah.
Ia tak sendiri.
Bersama guru dan para siswa yang tinggal dekat rumahnya.
Mereka beriringan menuju dermaga.
Satu persatu menaiki perahu yang telah disiapkan Sehabudin.
Setelah semua siswa dan guru memenuhi perahu.
Sehabudin segera menjalankan perahu menuju sekolah.
Perjalanan menuju dermaga terdekat dengan lokasi Sekolah Dasar Negeri Ciloma.
Sebenarnya hanya ditempuh sekitar 15 menit.
Namun, Sehabudin tak hanya membawa satu rombongan penumpang.
Usai mengantar rombongan pertama ke sekolah.
Ia harus kembali mengarungi Sungai Cikaso menuju tiga titik lainnya.
Untuk menjemput rombongan siswa lain yang menunggu kedatangan perahu Pak Obot.
Sehingga butuh waktu sekitar 1 jam sebelum semua anak didiknya tiba di sekolah.
Rutinitas tersebut harus dilakukan Pak Obot.
sehingga sehingga seharusnya

Pasalnya, akses tercepat menuju SDN Ciloma adalah menyeberang Sungai Cikaso.
Dan hanya Pak Obotlah yang bisa mengoperasikan perahu.
Inisiatifnya waktu dulu kan melihat kondisi ke Ciloma itu kan susah.
Ya, yang terutama yang banyak siswa dari seberang.
Makanya saya itu untuk bilang sama JKR.
Tolong saya minta bantuan untuk perahu untuk perjalanan siswa ke sekolah.
Inisiatifnya untuk memajukan.
Ya, memajukan anak-anak SD, jangan sampai anak-anak SD itu.
Jangan sampai di rumah saja tidak sekolah.
Gitu aja, Pak.
Terutama yang seberang itu kan jauh.
Nyampe welasan kilo atau puluh ke sekolah yang lain.
Cuma yang dekat ini ke Siloma aja.
Gitu, terutama yang dekat rumah saya itu kan ada yang ke Pasir Laja.
Dikarenakan itu kan kebanyakan jalan kaki.
Ke Pasilaja.
Kalau ke sini sudah ada perahu, naik perahu aja cuma 2 menit nyampe ke Seolah.
Setelah menjemput seluruh siswa di ketiga titik.
Barulah Pak Obot bisa ikut turun dari perahu menuju sekolah.
Bersama anak didiknya di SDN Ciloma.
Beruntung, jarak SDN Ciloma dari dermaga tempat Pak Obot menurunkan para siswa. Nyangkut tarik nih.
Hanya berkisar 2 hingga 3 menit dengan berjalan kaki.
Pak, ini kan tadi mengantarkan anak-anak gitu ya ke sekolah.
Itu berapa Pak totalnya anak-anak yang diangkut oleh Bapak untuk menuju ke sekolah, Pak?
Ya, untuk pengangkutan jumlah siswanya dan ada perahu dua perahu.
Yang jumlahnya itu ada seperahu itu ada 10 dan juga ada 20.
Jumlahnya total itu ada 30.
Dia kan ada yang dari sana Serbang 20, yang saya itu 10.
Jadi jumlahnya 30.
ya hampir semua anaknya di sd ciloma itu kan
Semuanya anaknya itu kan dari SD Ciloma yang menyeberang 30.
Nah, tadi kan saya melihat juga ini penyeberangannya agak cukup berisiko mungkin.
Lebar dari sungai ini dan faktor-faktor lainnya.
Nah itu bagaimana Pak, Bapak mengimbau anak-anak agar terus berhati-hati gitu Pak ketika itu?
Kalau anak ya sebelum turun ke perahu.
Saya informasikan jangan terlalu banyak berbicara.
Jangan terlalu berteriak, itu harus pelan-pelan satu persatu.
Dikarenakan kalau menurut perahu kita, kalau misalkan berteriak satu berarti semuanya berteriak.
Yang juga kalau misalkan duduknya kurang pas, pasti perahunya itu bergoyang.
Makanya saya informasikan satu orang satu orang segera turun perahu.
Duduk yang tempat kalian itu harus bisa jangan sampai bergiliran.
Dan juga tepat duduknya, jangan sampai bergoyang-goyang.
Dikarenakan kalau bergoyang itu kan separuhnya ikut bergoyang, semuanya berteriak.
Informasikan kepada siswa itu.
Kalau pas berangkat kan ada titik-titik bertemunya gitu.
Nah, kalau pulang sekolah itu kan langsung gerombol gitu banyak.
Itu bagaimana Pak mengatasi itu Pak?
Kalau pulang sekolah itu kan semuanya terburu-buru.
Ya makanya saya itu diantisipasi dulu.
Jangan dulu, berhenti dulu ya.
Jangan dulu turun perahu.
Dikarenakan saya belum ada informasi.
Tolong kalau mau pulang jangan terburu-buru, nyantai saja.
Ya, satu orang satu orang biasa.
Seperti turun ke perahu sambil nyantai.
Satu orang satu orang.
Satu orang duduk.
Satu orang berangkat.
Satu orang duduk.
Pembagiannya bagaimana Pak?
Yang penting jangan sampai kalian itu berteriak.
Kalau goyang itu kan perahunya ikut bergoyang.
Oke, berarti ini sekarang Bapak mau ngajar anak-anak gitu ya, Pak?
oke terima kasih pak
Enak langsung, Pak.
terima kasih pak
Ya.
Harapan saya itu kan kepada anak itu kan.
Semoga anak-anak itu jangan sampai untuk memajukan anak-anak bangsa.
Dan juga jangan sampai banyak bolos.
Dikarenakan itu enak kalau sekarang.
Waktu dulu kan untuk ke sekolah itu susah.
Kalau sekarang itu mudah.
Pokoknya sampai ujung.
Yang ada yang di atas gunung itu.
Kadang-kadang turun untuk menunggu perahu.
itu kan bisa
Status guru.
Honorer yang disandang Sehabudin.
Tak menyurutkan niatnya menjadi
Salah satu dari tujuh pengajar di SDN Ciloma. Ia juga.
Menjemput anak-anak didik.
Menggunakan perahu agar bisa.
Bantuan perahu, ia bahkan.
Harus meminjam perahu warga.
Jarang, Sihabudin pun harus membayar biaya operasional.
Sejak mendapat bantuan dua perahu dari pemerintah Provinsi Jawa Barat pada tahun 2015.
Sehabudin dapat memangkas biaya sewa perahu.
Ia berharap siswanya bisa terus menempuh pendidikan.
Ya, harapan saya itu kan kepada anak itu kan semoga anak-anak itu jangan sampai untuk memajukan anak-anak bangsa.
Dan juga jangan sampai banyak bolos, dikarenakan itu enak.
Kalau sekarang waktu dulu kan untuk ke sekolah itu susah.
Kalau sekarang itu mudah.
Ada jemputan dari sampai ujung gitu.
Yang ada yang di atas gunung itu kadang-kadang turun untuk menunggu perahu, kadang-kadang itu kan bisa gitu.
Pada tahun ajaran 2023-2024 ini.
Jumlah seluruh siswa di SDN Ciloma dari kelas 1 hingga kelas 6 hanya 63 siswa.
SDN yang letaknya di bantaran Sungai Cikaso ini memang menjadi sekolah yang terdekat bagi anak-anak.
Yang tinggal di Desa Cibitung, Kecamatan Cibitung, Sukabumi, Jawa Barat.
Termasuk sejumlah kampung sekitar seperti Kampung Cikepel, Kampung Ciletak,
Serta Kampung Cibugel, Desa Sumberjaya, Kecamatan Tegalbuleud.
Ridwan adalah salah satunya.
Ridwan yang tinggal bersama walinya harus bergegas lebih cepat dibandingkan teman-temannya.
Jika tidak, ia mungkin akan ketinggalan perahu.
Perjalanan yang harus ditempuh Ridwan terkadang membuat Neni Astiani khawatir.
Sebagai wali, ia terus mengimbau Ridwan agar berhati-hati, terutama jika sudah berada di perahu.
Ya, sebenarnya sih.
Sekarang agak mending, nggak jalan kaki seperti dulu, ada perahu.
Tapi takutnya kan kalau ada arus perahu takutnya kebalik gitu.
Apalagi ada buaya di Sungai Cikaso itu ya, ada takutnya juga sih.
Hati-hati kalau naik perahu jangan berebut.
Kalau ini jalan hati-hati, jangan main ke sungai, jangan suka main mandi di sungai kalau nggak di ini.
Sekarang udah diingetin jangan mandi di sungai lagi karena ada buaya.
Perjalanan Ridwan menuju dermaga harus melewati hutan dan rute jalanan yang berbatu.
Ia harus berjalan kaki sekitar 2 km dari tempat tinggalnya di Dusun Kadudahung untuk menuju dermaga.
Dan menunggu kedatangan perahu yang akan mengantarnya ke sekolah.
Bersama teman-temannya, Ridwan harus mengarungi sungai yang lebarnya mencapai 30 meter itu.
Apa ini hutan, lewatin ini apa jalan mudun gitu ya.
Karena ini apa? Karena lelah gitu.
Beli minum dulu, minum sama teman-teman.
Soalnya seru gitu sama teman-teman, kadang main gitu di jalannya.
Sehabudin mengakui bahwa mengarungi Sungai Cikaso untuk menuju sekolah merupakan hal yang berisiko.
Terlebih jika musim hujan tiba.
Meningkatnya ketinggian permukaan air sungai dan arus yang semakin deras.
Membuat kegiatan belajar pun terkadang dihentikan dan harus dilakukan di rumah masing-masing.
Cuma yang di SD saya itu cuma dua orang, ya, cuma dua orang saja yang bisa membawa perahu.
Saya yang pelatih, yang lain tidak bisa.
Apalagi kepala sekolah kan di sini kan baru.
Apalagi kalau sekolah kalau naik perahu itu banyak ombak ini gini aja.
Takut Pak Obot, aduh.
Beruntung, kini ada guru lain yang bisa mengoperasikan perahu.
Adalah Latif Maulana.
Kini, Latif pun turut mengambil peran juga sebagai pengantar para siswa SDN Ciloma.
Sama halnya dengan Pak Obot yang sering kali tak menerima uang biaya perjalanan.
Latif pun melakoni hal sama.
Walau begitu, ia tetap berupaya menjalankan perannya setiap hari.
Yaitu memastikan bahwa perahu yang ditumpangi para siswa bisa terus beroperasi.
Caranya dengan merogoh kocek pribadi.
Kalau untuk masalah itu gimana ya, kalau kan anak-anak itu suka ada yang ngasih.
Kalau misalkan nggak punya, saya tidak memaksakan untuk ngasih untuk iuran gitu.
Beli bahan bakar.
Saya gunakan aja misalkan uang saya sendiri gitu ya.
Istilahnya apa ya? Kami di sini berjuang untuk mencerdaskan anak-anak bangsa gitu ya.
Tanpa harus misalkan memaksakan atau membuat anak tersebut harus minta sama orang tuanya untuk itu.
Tapi kami tetap berusaha untuk memberikan semangat mereka.
Kalau 2005 itu kan sekolah SDN Ciloma itu nggak seperti ini.
Cuma yang itu kan ke atasnya pakai pak kayu, yang dianapnya pakai jadi setengah.
Setelah 2004 itu dibangun.
Ya, dibangun lagi, terus dibangun.
Kalau sekarang itu kan beda lagi.
Itu kan SDN Ciloma itu beberapa kali roboh.
Kemarin tidak bisa belajar di ruangan kelas.
Karena melihat situasi dan kondisi ruangan kelas itu hampir ambruk.
ketika di luar kota
Oksigen.
Ila nafsika.

Sehabudin menjadi saksi bahwa sekolah tempatnya mengajar pernah jauh dari kata layak.
Bangunan mudah rusak jika hujan deras menerjang sekolah.
Saat ini renovasi sudah dilakukan, tetapi belum sepenuhnya.
Kalau 2005 itu kan sekolah SDN Ciloma itu nggak seperti ini.
Cuma yang itu kan ke atasnya pakai pak kayu.
Yang dianapnya pakai jadi setengah.
Setelah 2004 itu dibangun.
Dibangun lagi, terus dibangun.
Kalau sekarang itu kan beda lagi.
SDN Cilomo itu beberapa kali roboh.
Kemarin tidak bisa belajar di ruangan kelas.
Karena melihat situasi dan kondisi ruangan kelas itu hampir ambruk.
Tidak banyak guru yang bertahan lama untuk mengajar di SDN Ciloma.
Sulitnya akses menuju sekolah yang harus menyeberangi sungai.
Dan kondisi sekolah yang saat itu masih kurang layak menjadi penyebab.
Seperti yang dialami Meli Anwari, guru P3K di SDN Ciloma.
Sebagai guru baru.
mulai tahun ajaran dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Meli Anwari mengaku sempat ragu.
Namun, cita-citanya menjadi guru membulatkan tekadnya.
Bahwa ia harus bisa mengabdi dan bertahan di mana pun dia ditugaskan.
Pertama lihat sekolahnya udah rusak ya.
Akses ke sekolahnya juga harus melalui jalan air.
Harus melalui perahu.
Nah, di situ saya ngebayanginnya bagaimana ini anak-anak.
Takutnya kan ketika sedang belajar bagaimana ini anak-anak.
Tapi setelah saya ke sini melihat sekolahnya sudah mulai baru sekarang.
Karena ada bantuan kayak gitu.
Tapi ngelihat pas ke sini anak-anaknya semangat belajarnya, semangat ke sekolahnya.
Ngelihat anak-anak semangat, masa gurunya tidak semangat untuk berangkat ke sekolah untuk mengajar anak-anak.
Lain lagi yang dirasakan Mumus.
Keberadaan Pak Obot menjadi penyemangat dirinya yang baru setahun mengemban sebagai kepala sekolah SDN Ciloma.
Berkat Pak Obot, siswa dan guru tak lagi kesulitan menuju sekolah.
Jadi ketika orang bertanya tentang keberadaan
Pak Obod susah diucapkan dengan kata-kata.
Soalnya kalau dengan ucapan yang manis.
Ini jadi seorang guru honorer gitu ya.
Seorang guru honorer yang gajinya tidak begitu besar.
Saya sempat jarang berkata.
Sulit kata apa yang paling tepat untuk seorang Pak Obot gitu.
Jam pelajaran sudah usai.
Namun kesibukan Pak Obot belum usai.
Setelah selesai mengantarkan seluruh siswa dan guru menyeberangi sungai.
Dia masih harus disibukan dengan mengurus ternak.
Menggembala ternak ke sawah yang tak jauh dari rumahnya.
Saat senja menjelang.
Pak Obot pun harus membawa kembali ternak ke kandang.
Sang istri, Yunita Anggraini menilai.
Suaminya memang tak bisa lepas dari dunia pendidikan.
Bahkan saat menggembalakan ternak di sawah.
Pak Obot pun sembari memantau aktivitas anak anak usia dini.
Ya, Pak Obot tanpa kena lelah.
Membantu sang istri yang menjadi pengajar.
Di Lembaga Pendidikan Anak Usia Dini, Kecamatan Tegal Bulet.
Melihat Bapak sangat luar biasa lah.
Walaupun hanya sebagai honorer, tetap dia bersemangat.
Mengajar dari tahun 2005 sampai sekarang.
Ya mungkin saya selama mendampingi dia kadang suka merasa kasihan gitu.
Dan lebih untuk memajukan pendidikan yang ada di Indonesia.
Bagi rekan guru dan anak didik,
Totalitas dan kecintaan Pak Obot akan dunia pendidikan tiada bandingnya.
Semangat Pak Obot menjemput anak-anak, mengantarkan anak-anak pulang, kayak gitu.
Ya, luar biasa.
Bobot itu baik, suka perhatian, suka bilang nasehatin.
Hati-hati dari perahu, suka banyak buaya.
Ntar kalau tangkup gimana gitu.
Pak Obot, semoga Pak Obot sehat selalu, bisa ngajar lagi.
Bisa nganterin kami ke rumah, ke sekolah gitu.
Sebagai salah satu pengajar yang paling lama mengabdi di SDN Ciloba.
Sihabudin mengaku semangat anak didiknya lah yang membuat ia terus bertahan hingga saat ini.
Dia bertekad akan terus berupaya menjemput para siswa.
Yang harus menyeberang sungai agar bisa datang ke sekolah.
Ya kalau unek kan anak-anak itu kan kadang-kadang nelpon.
Pak, kenapa lambat?
Saya itu pengen buru-buru ke sekolah.
Kata saya jawaban itu tolong anak-anak tunggu aja.
Popon itu mesinnya gini, kekurangan bahan bakar, tunggu.
Jadi waktu dulu dibandingkan zaman sekarang, semangat sekarang.
Kini, yang diharapkan Sehabudin adalah anak didiknya bisa terus mengenyam pendidikan.
Ia juga berharap perahu yang saat ini dimilikinya bisa terus berperan dalam mengantarkan anak-anak ke sekolah.
Hingga ke generasi berikutnya.
Membantu para siswa dalam meraih cita-cita.
Untuk memajukan anak-anak bangsa, terutama itu untuk pribadi saya itu kan.
Untuk menjemput anak, untuk itunya kepribadian saya, ikhlas saja itu.
Untuk memajukan terutama SD sini.
Nanti kalau misalkan udah ujung-ujungnya udah maju SN ini kan.
Dari sana itu juga bisa ditarik ke sini.